Tenang sajalah.
Sekarang ini saya mau tahu.
Siapakah gerangan yang menjadi saksi pada kejadian itu?
Adapun saksi-saksinya adalah.
Mana tahu.
Kalau tahu namanya piknik.
Lu dikejar polisi.
Tapi kalau kita kagak kabur.
Kita ditangkap polisi.
Gua nggak mau ah.
Lu aja kabur sendiri.
Itu si Tina sama Jono udah ditangkap Hansip.
Gara-gara minum ramuan.
Yang dibeliin buat abang.
Jangan lupa kalau udah tutup gembok pintunya.
Ya.
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
aduh betul kabur
Semua.
Semuanya.
aduh betul kabur
Berantakan.
aduh betul kaburah
Mudah-mudahan lahirnya bisa normal ya, Nak.
Mau nanya, ada apa sih?
Yuk, nanti sidangnya ketinggalan.
Gara-gara ramuan emak.
Iya, Mak Ipah.
Kan ketinggalan lagi.
Emak ini ada-ada aja deh.
Akang, akang, akang. Apa yang saya harus pikirkan, Pak Rijal, supaya saya bisa
Relax. Kalau Pak Aji mikirin apa-apa, namanya nggak relax.
Halo sayang. Eh, Kang. Akang cepet pulang ya. Tina berbuat yang enggak-enggak sama Jono. Akang.
Telepon anak-anak suruh.
Sekarang juga, ya Kang? Iya sayang, Akang cepet pulang.
Maaf, Pak Haji, istri saya nyuruh saya cepet-cepet pulang. Silakan.
Rijal? Kita kayaknya belum bisa nikah deh tahun ini. Aku mesti nunggu mama ngelahirin dulu.
Terus kalau tahun depan kita nggak dapat izin juga, gimana?
Mak, assalamualaikum. Mak. Mak, di dapur, Bu. Jangan kasih tahu. Heran deh. Udah telat, Mak. Mak.
Tina sama Jono kenapa, Mak? Mana gue tahu. Katanya gara-gara ramuan emak. Kalau lu udah tahu ngapain lu nanya? Mina serius, Mak. Ini ramuan apa sih? Ih, jangan.
Kalau sampai ternyata si Tina sama Jono ketangkep gara-gara ramuannya emak.
Emak bisa masuk penjara.
Kalau yang minum nyalahgunain, ya bukan salah gue dong.
tidak tidak tidak
Bapak-bapak tenang, tenang.
Jangan terbawa emosi seperti itu.
Segala masalah tuh bisa kita selesaikan dengan kepala yang dingin, hati yang lapang.
Tenang sajalah.
Sekarang ini saya mau tahu.
Siapakah gerangan yang menjadi saksi pada kejadian itu?
Adapun saksi-saksinya adalah.
Semuanya sudah tenang, Bu. Semuanya sudah tenang.
Ada Pak RW ya.
Sini, Bu, sebelah sini ya.
Hadir meskipun telat.
Tampaknya semuanya sudah hadir semua ya, saksi-saksi tadi ya.
Kalau memang begitu ceritanya, mari kita mulai sidang ini.
Kalau ada yang keracunan, gimana, Mak?
Ramuan gua itu sehat, gak bahaya.
Kak Lulu nggak percaya, cobain.
Lagian kalau usaha beginian harus ada izinnya.
Mina, rumah ini rumah gue.
Ramuan juga ramuan gue.
pernah ga ada yang ingin dibayar
tunggu apa yang kau mau ngapain

saat saat saya ke gara gara saya kebanyakan
tapi aku agak takut